Perundungan atau bullying masih saja terjadi di dunia pendidikan, tidak hanya menjadi korban.
Anak-anak bahkan juga kini sebagai pelaku.
Untuk mengetahui bagaimana cara menyikapi kasus perundungan ini sudah bergabung bersama kita melalui Skype.
Dirjen Rehabilitasi Sosial Anak Kementerian Sosial, Bapak Nahar.
Selamat sore, Pak Nahar.
Selamat sore, Mbak Putri.
Pak Nahar, yang terbaru sudah viral, videonya luar biasa.
Itu ada pelakunya, pelaku perundungan masih duduk di bangku sekolah dasar.
Jadi sekarang apa informasi yang sudah dikumpulkan sejauh ini oleh Kementerian Sosial?
Kementerian Sosial tentu ketika bicara soal penanganan korban kekerasan, bullying gitu.
Itu bagian dari tim perlindungan anak.
Posisinya saat ini pihak kepolisian.
Dan Kementerian Sosial masih bersama-sama melakukan pemeriksaan.
Untuk memastikan bahwa proses ini berjalan sesuai dengan yang diharapkan.
Pak Nahar sudah dikeluarkan dari sekolah.
Kemudian KJP-nya juga sudah dicabut.
Apakah itu solusi terbaik?
Karena itu tidak ada yang bisa menjamin kemudian 15 anak ini tidak melakukan kekerasan yang sama di sekolah lain.
Kalau dari rumus penanganan sosial, tentu sanksi yang baik adalah sanksi yang mendidik.
Sanksi yang mendidik.
Ini kan di setting pendidikan gitu ya.
Lalu kemudian sebenarnya negara ini juga punya SPT.
SPPA ini adalah kaitannya dengan sistem perlindungan.
Sistem pengadilan anak.
Di situ bahwa tidak semata-mata pilihannya itu penjara.
Tetapi atau sanksi yang bersifat fisik.
Tapi kemudian juga ada pilihan lain berupa sanksi sosial dan tindakan.
Apa bentuknya? Misalnya dari Kementerian Sosial.
Apa bentuknya? Apakah akan memberikan pendampingan selama apa?
Pidananya di.
Usut tuntas atau bagaimana?
Iya, kami tentu di pendampingan proses rehabilitasinya.
Penegakan hukumnya tentu pihak penegak hukum yang melakukan.
Kalau rehabilitasi berarti pasti sudah memetakan penyebabnya, faktor-faktornya apa saja.
Apa saja sih Pak Nahar sebenarnya?
Nah ini, Mbak, saya mohon maaf ini harus terputus dulu ya.
Iya, baik, baik Pak Nahar.
Nanti kami akan kembali menghubungi Anda.
Ya, itu dia Dirjen Rehabilitasi Sosial Anak Kementerian Sosial.
Tadi kita sudah berbincang sedikit, masih sangat sedikit.
Tapi ada gangguan komunikasi.
Nanti kami akan kembali menghubungi Bapak Nahar dari Kementerian Sosial ini.
Ini terkait dengan fenomena perundungan yang kembali terjadi.
Terekam, kemudian tersebar di media sosial.
Korbannya tidak lagi awalnya dari Universitas Gunadarma, seorang mahasiswa.
Tapi kemudian yang terbaru adalah.
Seorang siswa SMP, pelakunya bahkan ada yang masih duduk di sekolah dasar.